Satu bulan menjelang pendaftaran pemilihan presiden.
Partai Demokrat mengaku hampir solid memasangkan Yusuf Kala dan Agus Harimurti Yudhoyono.
untuk pemilihan presiden dua ribu sembilan belas
Namun menurut prediksi lembaga Indobarometer, duet JK AHY.
Diperkirakan akan bernasib sama seperti JK Wiranto di tahun 2009 yang lalu.
Partai Hanura pun menilai wacana itu sekedar mencari perhatian Joko Widodo. Lewat polling internal pengurus DPP Partai Demokrat yang dilakukan beberapa hari lalu, Ketua DPP Demokrat Jansen Sitindaon mengaku hampir 90% kader mengusung Jusuf Kalla sebagai calon presiden. Dikutip laman detik.com, bahkan salah satu elit Demokrat Imelda Sari mengunggah poster.
Sementara itu prediksi soal pasangan JK AHY di Pilpres 2019 mulai bermunculan.
Direktur Eksekutif Indobarometer M. Kodari kepada detik.com memprediksi.
Duet JK AHY akan kalah seperti ketika JK maju bersama Wiranto di Pilpres 2019.
Kodari menyebut memang ada fenomena wakil bisa menokrak elektabilitas capres.
Atau pihak utama dalam pencalonan.
Namun posisi JK sebagai capres belum memiliki elektabilitas.
Yang relatif besar.
Di lain sisi, Ketua DPP Partai Hanura Inas Nasrullah menduga.
Wacana duet JK AHY ini sebagai upaya Ketua Umum Partai Demokrat.
Susilo Bambang Yudhoyono mencari perhatian Presiden Joko Widodo.
Inas pun menyebut Demokrat memang partai yang memiliki kepercayaan diri berlebih.
Dengan mewacanakan duet JK AHY.
Kendati hampir solid menduetkan JK AHY.
Menurut politisi Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Partai berlogo bintang merah.
Itu masih membuka opsi berkoalisi dengan partai-partai lain.
Sebelumnya, putusan Mahkamah Konstitusi yang menolak gugatan.
Terkait masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Memotivasi Demokrat untuk mengusung JK sebagai capres.
Didampingi Ketua Komando Satuan Tugas Bersama Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Baik, kami akan membahasnya malam hari ini.
Dengan Wasekjen Partai Demokrat Renanda Bakhtar.
Selamat malam, Mas Renanda.
Dan kemudian Direktur Eksekutif Indo Barometer M. Khodari.
Kita lihat terlebih dahulu ya.
Pernyataan kita cuplik kembali atau kita munculkan kembali.
Kutipan pernyataan dari salah satu elit dari Partai Demokrat.
Yang menyebutkan bahwa hampir 90% kader Demokrat.
Saat dipolling secara internal.
Menyetujui atau mengharapkan ada duet.
Antara Yusuf Kala dan Agus Harimurti Yudhoyono.
Berikut ini pernyataannya.
Ya, ini yang disampaikan adalah menang di dalam sekarang.
Memang di dalam sekarang lagi mengeras JK AHY.
Bahkan beberapa hari lalu diadakan polling di internal pengurus DPP.
Ada kelanjutannya, kita lihat.
Mengeras suara hampir 90 persenan.
Dan hasilnya agar Demokrat membentuk poros ketiga.
Membentuk poros ketiga saja dan mengusung Pak JK sebagai calon presidennya.
Nanti kita munculkan lagi di layar yang lebih besar agar bisa terbaca dengan baik.
Nah, apakah memang benar demikian?
Memang sudah di polling, artinya sudah mendekati kebenaran?
Ya, polling itu sebenarnya pertanyaannya apakah kita poros Jokowi, poros Prabowo atau poros ketiga.
pollingnya seperti itu sebenarnya
pollingnya sembilan puluh persen memang betul
Oke, jadi memang ada pollingnya ya memang ya.
Ya paling inilah di internal pengurus fungsionaris.
Dan itu memang 90% lebih memang lebih cenderung untuk.
Membentuk poros alternatif.
Dan soal JK ini itu lebih pada pemikiran beberapa fungsionaris.
Elit partai yang melemparkan JK AHY, Pak SBY senyum-senyum aja.
Ya kan, kita bangun komunikasi dengan.
Artinya bagaimana kalau Pak SBY senyum senyum aja itu menyetujui atau nggak menyetujui sama sekali atau bagaimana?
Ya, sampai saat ini kan semua komunikasi kita buka dengan semua partai. Jadi masih.
Belum bisa diputuskan.
Tapi bagaimana juga opsi atau pikiran pikiran ide ide yang muncul di internal.
Tentu Pak SBY sangat sifatnya akomodatif ya terhadap semua aspirasi.
Persen yang dimaksud oleh Pak Jansen Sitindaon tadi adalah 90% setuju poros alternatif.
Tidak mengikut petahana, tidak mengikut poros Prabowo, tetapi membuat poros sendiri.
Tapi soal nama JK itu hanya dilemparkan atau memang cukup banyak juga yang mengusulkan?
oh cukup banyak juga ya
Nama JK sebagai calon presiden.
Lalu apa langkah selanjutnya di dalam Demokrat?
Setelah usulan usulan dilempar, apa yang dilakukan?
Apakah ini masih digodok oleh Pak SBY?
Ataukah masih dibahas lagi?
Apakah benar JK capresnya atau AHY yang capresnya atau bagaimana?
Idenya Pak JK sebagai capres dan AHY sebagai cawapres.
Dan kemudian.
Itu yang dilempar oleh kawan-kawan dibuat rasionalisasinya, dilihat bagaimana peluangnya.
Bahkan ada beberapa nanti kita siapkan survei juga apakah nanti memang nama ini punya daya kompetitif ya kan.
Dan kemudian ya mungkin meminjam bahasanya Johnson lah bilang ada wisdom meet passion kan begitu.
Ada yang muda, visioner, energik ketemu dengan yang wisdom, pengalaman, capable dan mengayom lah gitu.
Nah, ini yang melihat sebagai dua unsur ini punya masing-masing punya strength yang kalau dipadukan.
Sehingga ini kemudian bergulir di internal kami dan dibahas.
Lumayan serius ya.
Oke, nanti saya akan tanya lebih lanjut soal pertimbangan kenapa JK kalau cari sosok yang wisdom.
Apakah tidak ada sosok yang lain misalnya ini sebagai alternatif ya.
Nah, kalau Bang Kodari menarik ini ketika langsung menganalisisnya, wah sama kayak 2009.
Saya sih terus terang nggak yakin ya bahwa Pak SBY itu akan setuju dengan JK AHY.
Kalau poros ketiga mungkin iya.
Tapi persoalannya begini, karena Pak SBY itu tahu persis elektabilitas seorang JK.
Karena pernah bersama sama dan pernah mengkonsumsi secara rutin survei survei.
phil press dua ribu empat dan dua ribu sembilan
Dan 2009. Sangat percaya sekali survei begitu ya?
Ya, beliau orang yang paling percaya dengan survei ketika calon presiden yang lain tidak percaya.
Dan saya adalah saksi mata orang yang berinteraksi dengan beliau.
Mungkin kalau cerita detail bukan di sini tempatnya.
Tetapi beliau orang yang tahu persis mengenai elektabilitas.
Dan ya kita bercermin saja pada pengalaman 2019.
Di mana pada saat itu elektabilitas Pak JK sebagai calon presiden itu memang kecil.
Dan Pak JK sebetulnya menyadari itu sebabnya beliau tahun 2009 ingin menjadi wakilnya Pak SBY lagi.
masalahnya kan pak sby nggak mau dengan pak jokowi
Iya, dan akhirnya keputusan Pak JK untuk maju calon presiden di tahun 2009.
Itu adalah keputusan yang saya sebut sebagai keputusan emosional.
Bukan keputusan yang rasional.
Dan Pak JK pada tahun itu.
Oh, saat 2009 itu memang sengajanya inginnya wakil presiden lagi begitu?
Wakil presiden lagi.
Dan itu keluar dari pakemnya Pak JK sebagai seseorang yang sangat rasional.
Yang sangat penuh perhitungan dengan hitung dagangnya begitu.
Dan saya bisa katakan begitu kenapa?
Karena tahun 2003-2004 ketika ditanya oleh media.
Kenapa Pak JK mau berpasangan.
Dengan Pak SBY sampai keluar dari kabinetnya Bu Mega juga.
Karena beliau bilang ya surveinya paling tinggi Pak SBY.
Jadi saya lihat ini Pak SBY bakal menang.
Nah, tiba-tiba di tahun 2009 beliau keluar dari Pakem.
Dan Pak SBY waktu itu maju bersama Budiono.
Dan beliau berani istilahnya berpisah dengan Pak JK.
Karena memang sudah lihat hitung hitungannya.
Pak SBY waktu itu sangat populer.
Sehingga dipasangkan dengan istilah kita itu tunggul kayu pun juga jadi.
Jadi menang gitu.
Dan saya kira Pak SBY adalah orang yang paling paham.
Bagaimana elektabilitas Pak JK pada tahun itu.
Sebagai calon presiden.
Dan ya Pak saya.
Saya yakin Pak SBY masih membaca hasil hasil survei sampai sekarang.
Apakah kemungkinan hasilnya sama Bang Kodari?
Maksudnya tahun 2009 dengan.
Malah lebih kecil.
Jadi Indobarometer itu sudah beberapa kali survei nasional.
Terakhir pada bulan April.
Kita tes juga nama Pak JK.
Ada banyak nama, 21 nama, bahkan ada 6 nama.
Ditempatkan di calon presiden.
Nah, Pak JK sendiri sudah mengatakan berulang kali bahwa.
Mungkin butuh usia Indonesia 100 tahun.
Untuk bahwa orang di luar Jawa itu bisa terpilih sebagai presiden.
Oh, jadi faktor Jawa ini yang masih.
Sebetulnya enggak ya, ini kan statement dari Pak JK.
Kalau menurut saya ini tergantung figur.
Mau orang Jawa, mau nggak orang Jawa, kalau populer, populer aja.
Saya pernah.
Berujar apa berandai-andai pada tahun 2009 itu.
Seandainya Pak SBY itu orang Makassar.
Dan Pak JK itu orang Jawa.
Ya, saya aku yakin tetap Pak SBY itu populer.
Karena Pak SBY karena penampilannya, karena cara berbicaranya.
Semua kualitas yang ada pada diri Pak SBY itu membuat dia.
Ya walaupun dia bukan orang Jawa, menurut saya dia tetap akan populer.
Jadi menurut saya ini cuma dua kemungkinannya.
Pertama, bahwa ini adalah ide atau gagasan.
Gagasannya Jansen Sitindaon.
Yang kemudian diamin aminkan.
Jadi ini bukan gagasan Pak SBY.
Yang kedua sebetulnya ini hanya salah satu pancingan-pancingan politik begitu.
Salah satu skenario politik di antara sekian banyak skenario yang ada begitu loh.
Tujuannya apa pancingan maksudnya bagaimana pancingan itu?
Tujuan akhirnya gimana ceritanya maksudnya?
Ya pertama kan minimal jadi rame, jadi populer, jadi diperbincangkan.
Ya kan nama AHY naik.
Ya, yang kedua ya mungkin maksudnya juga.
Untuk melemahkan ya konsolidasi atau hubungan Pak JK dengan Pak Jokowi pada saat ini.
Saya lihat kan belakangan nada bicara atau nada suara dari Partai Demokrat ini kan cenderung menyerang.
Atau negatif atau kritik ya kepada Pak Jokowi.
Ya mungkin karena tadi nuansanya.
Nuansanya ingin membangun poros ketiga.
Dan itu dimulai dengan cara apa?
Menggoyang yang sedang berkuasa, kira-kira begitu.
Cara menggoyangnya apa?
Ini calon presiden, ini presiden sama wakil presiden.
Kita belah-belah aja dulu.
Langsung mungkin. Kalau dengan yang lain.
Silakan Bang Renanda dijawab, Bang Donald.
Ini lebih langsung lompat ke soal dugaan-dugaan tadi.
Ini sebenarnya cuma pancingan politik.
Orang tahu elektabilitasnya rendah kok sebagai calon presiden.
Yang jelas sih dalam pembicaraan terakhir dengan Pak SBY.
Dijelaskan bahwa posisi Golkar kan jelas.
Pak Erlangga diharapkan bisa.
Oleh Golkar ya mendampingi Pak Jokowi.
Dan itu kita sangat hargai itu, Bang. Kita.
Kita respect dengan itu.
Tapi bahwa memang ada juga pemikiran lain.
Saya pikir sesuai memang kebiasaan Pak SBY yang sangat akomodatif.
Dia membiarkanlah itu.
Toh kita memang membangun semua kemungkinan.
Tadi disampaikan juga, apakah itu satu trik juga?
Tentu kita tidak bisa memberikan istilah itu.
Tetapi pertanyaannya kemarin.
Jika ya kan kemudian Pak Erlangga ini.
Pada akhirnya tidak diambil oleh Pak Jokowi menjadi.
Cawapresnya. Apa yang akan terjadi?
Nah kan kita ingin ya.
Bagian dari pancingan tadi.
Menjemput bola atau.
Ini kan diskursus juga.
Apakah AHY akan cocok dengan Erlangga?
Atau AHY lebih cocok dengan JK atau dengan siapa?
Tergantung kedekatan kita lebih kepada siapa di Golkar.
Misalnya begitu ya, kalau kita anggap ini membuat.
Maksudnya kalau misalnya Pak Airlangga.
Bisa berkoalisi dengan Golkar misalnya seperti itu.
Pak Erlangga Hartarto yang di beberapa ruas jalan di ibu kota ini.
Sudah muncul dengan Gojo ya, Golkar Jokowi.
Kalau misalnya Anda.
Berarti Pak Demokrat sudah mempertimbangkan kalau misalnya Pak Erlangga nggak diambil.
Ada untungnya nggak masih dukung Pak Jokowi?
Maksudnya itu yang dinantikan begitu ya?
Itu kemudian, apa Golkar akan tetap mendukung ataukah Golkar akhirnya kemudian di internal terutama kan.
Tidak semua sepemikiran juga kan.
Pak Akbar Tanjung misalnya.
pak akbar tanjung sudah jelas saja bilang
Go Pak JK silakan. Ya, maju Pak JK.
Punya jalan itu.
Dan saya yakin Pak JK itu punya kompetensi lah untuk menjadi presiden.
Kan itu sudah jelas sebagai satu bukti bahwa Golkar belum satu suara.
Tapi ya komunikasi dengan Pak SBY dengan Pak Erlangga juga baik.
Masih baik.
Semua kita lihat.
Kita lanjutkan setelah jeda karena ada ungkapan yang menyebutkan.
Memang ini cuma Pak SBY mencari perhatian dari Pak Jokowi aja.
Ini aja. Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Ya, tadi sudah kalau Bang Kodari bilang ini bisa pancingan politik untuk strategi-strategi selanjutnya.
Sebenarnya agak juga sudah dikasih kode juga tadi dari Bang Renanda bahwa.
Ini sebenarnya apa namanya juga melihat perkembangan.
Kalau nanti misalnya Pak Jokowi nggak jadi mengambil Pak Erlangga untuk calon wakil presiden.
Artinya kan ini apa ya, standby di pinggir lapangan aja.
Ke Demokrat.
Betul, tapi kan Partai Demokrat kan pasti mau menang di pilpres ini.
Tentunya tidak ingin.
AHY maju kemudian kalah lagi.
Saya garis bawahi, kalah lagi gitu loh.
Kan udah kalah di Jakarta, lalu kemudian maju pilpres kalah lagi.
Bisa disamakan konteksnya itu? Bisa aja.
Bahkan saya kira akan membuat apa kalau di Pilkada Jakarta maju kemudian kalah.
Masih untung juga karena nama AHY itu jadi naik kan.
Terdongkrak naik. Istilahnya kan popularitas kampanye pilkada, ongkos pilkada, hasil nasional kan.
Tapi kalau kalah pilpres menurut saya.
Mau lari ke mana lagi AHY ini gitu. Agak sulit mengkonstruksinya.
Dan karena itu pasti kalau mau betul-betul serius memajukan AHY di tahun 2019.
Harus skenario menang.
Nah, pertimbangan maju calon presiden wakil presiden bukan cuma pertimbangan kualitatif.
Tapi juga pertimbangan kuantitatif.
Kalau soal kualitatif pasti kita tidak mempersoalkan pengalaman, kemampuan, wisdom seorang Pak JK begitu.
Tapi mohon maaf, bertahun-tahun kita survei, Pak JK itu memang apa istilahnya ya, kalau kita.
Kalau kita istilahkan ada coupling di kepala orang, ada coupling capres, ada coupling cawapres.
Memang couplingnya Pak JK ini di Wapres.
Iya, beda dengan Pak SBY. Pak SBY itu tahun 2003, 2004, saya ingat.
Untuk calon presiden tinggi, calon wakil tinggi juga begitu. Sehingga waktu itu.
Sebetulnya Ibu Mega kan berniat untuk menggandeng Pak SBY sebagai calon wakil presiden.
Karena populer. Tapi mungkin Pak SBY lihat, saya untuk calon presiden juga populer, ayo calon presiden aja lah, kira-kira begitu. Jadi.
Jadi Pak JK ini belum pernah keluar dari kaplingnya.
dari seorang wakil ke kemuliaan sampai sekarang ini ya
Sampai sekarang. Ya, sampai Di Wapres cukup tinggi masih.
Angkanya sebagai calon wakil presiden masih cukup.
Sebagai calon wakil presiden beliau tertinggi begitu. Masalahnya kan kendalanya kan sekarang undang-undang ya kan.
Sudah diuji ke MK dan ditolak oleh MK. Karena itu pilihan Pak JK, ya istilah saya cuma dua.
Pertama menjadi calon presiden atau kedua menjadi kingmaker.
Nah, menjadi calon presiden sebetulnya juga berat. Itu hanya teoritis saja, hanya teknis saja.
Realita di lapangan berat, karena apa? Elektabilitas Pak JK ini memang kecil.
Sementara tingkat pengenalan beliau sudah tinggi. Lain kalau belum dikenal, ya barangkali nanti kalau disosialisasikan.
Kelihatan aspek aspek bagusnya, elektabilitasnya akan meningkat.
Jadi sebetulnya Pak JK ini pilihannya itu cuma dua, cuma satu saja. Menurut saya, kingmaker saja.
Nah, kingmaker tipe A atau tipe B? Tipe A itu hanya mengkampanyekan saja, tipe B mengendorse nama-nama tertentu.
Tipikal Pak JK yang selama ini perjalanan politiknya bagaimana Anda melihat? Mengendorse ataukah hanya ikut Kemungkinan nomor dua.
Kemungkinan nomor dua sudah terjadi karena beliau ingin istilahnya punya orang-orang juga.
Di mana? Di DKI Jakarta. Bagaimana beliau memainkan atau mendorong seorang Anies Baswedan yang tadinya berada di luar arena.
Ditawarkan kepada pihak-pihak di apa yang.
Yang berkepentingan partai politik dan kemudian diambil sebagai.
Jangan-jangan dirangkul Demokrat supaya tidak jadi kingmaker ini ya Bang Renanda.
Gini, kalau saya pertama saya mau ngomentarin Bang Hodari. Mungkin di surveinya Bang Hodari seperti itu.
Tapi di beberapa survei termasuk internal kami, untuk posisi cawapres tertinggi itu AHY Mas Bang gitu. Itu yang pertama.
Yang kedua saya mau klarifikasi sedikit bahwa bukan karena kita nungguin, jangan ambil kesan begitu ya.
Jangan seolah-olah kita nungguin kalau nggak jadi nih Golkar kita tangkap, bukan.
Itu adalah salah satu jalan masuk ya kan untuk kita dengan Golkar bisa berkomunikasi.
Tapi reason behind-nya atau kira-kira reason why-nya itu tadi itu ada wisdom, passion, ada pengalaman, ada visioner, energik dan seterusnya.
Tapi apakah benar-benar nanti JK yang akan menjadi apa kita usung? Tentu ya ini sampai.
Saya kemarin dikasih clue lah sedikit bahwa kebiasaan kita, nggak tahu mungkin Bang Wadari bisa lebih paham ya, lebih paham.
Setiap capres maupun kemarin pilkada.
Semua yang namanya usungan atau pendaftaran dilakukan last minute semua.
Sehingga tentu kita bisa bayangkan betapa sibuknya.
Pak harus last minute yang ditunggu apa?
Kenapa harus last minute? Mungkin Pak Jokowi dan Pak Prabowo yang bisa lebih kompeten untuk menjawab.
Karena beliaulah yang sekarang ini kan menjadi motor di dua poros.
Jadi tergantung porosnya Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo dong berarti Demokrat menunggu.
Semua faktor saling berkaitan. Tapi kita kan tidak mau pasrah. Demokrat juga lakukan komunikasi dengan semua.
Partai-partai, terutama partai-partai yang dekat lah secara visi misi dengan Demokrat itu kira-kira sama.
siapa yang dekat dengan demokrat
PAN, PKB, PKS, Golkar juga ya kan.
Iya, sama-sama kan setuju semua. Sangat Jadi itu tetap dibangun, nanti kemudian apa yang muncul, saya rasa akan terbuka lebih terang menjelang beberapa hari.
Tapi kalau kita lihat kan dari beberapa apa namanya gambaran.
Yang dilakukan oleh Demokrat misalnya mengupload ya atau memasang wajah Pak JK dengan AHY di status media sosialnya.
Di WhatsApp-nya begitu dan beberapa hal yang lain begitu. Artinya seolah-olah sudah ini keputusan, bukan keputusan.
Seolah olah ini hal yang paling baik buat Demokrat di internal begitu loh.
Nah, kalau kemudian dikaitkan dengan pernyataan atau mungkin analisis Bang Kodari tadi bahwa AHY ini kan maju tentu saja untuk menang.
Akan dampaknya sangat buruk secara elektoral untuk kepentingan pemilu selanjutnya misalnya.
Kalau akhirnya kalah lagi tadi di garis bawah kalah lagi.
Sementara Pak JK tadi. Saya mau.
Ini Bang Hodari, ini beliau ini kan cukup dekat sama Pak SBY dan saya setuju dengan apa penilaian Pak Kodari.
Pak SBY ini orang yang sangat berhitung dalam membuat perencanaan.
Titik koma aja diperhatiin kok.
Jadi tentu survei elektabilitas itu akan ditaruh sebagai faktor salah satu yang paling utama di Demokrat untuk menentukan akhirnya kita berkoalisi dengan siapa, mengusung siapa.
Bahwa sekarang dinamika seperti itu, Anda mungkin lihat karena kebetulan teman-teman Anda di Demokrat yang menjadi teman pasang status.
Tapi dinamika di dalam macam-macam.
Pada saat polling kemarin, nah ya, itu ketika ada yang dengan Pak Jokowi misalnya kan, ada juga dengan Pak Jokowi. Jadi masih macam-macam memang ya.
Wah, kita tepuk tangan.
Yang paling banyak yang mana ini?
Oh, poros tengah. Poros tengah.
Dan kemudian ya memang yang lebih vokal kawan-kawan itu kemudian mendorong lah, melempar lah nama Jack.
Kemudian dibuat reason behind-nya, tentu ada diskusi.
Tapi semua itu kita tunggulah.
Tapi kalau misalnya hitungannya memang pertimbangannya sangat detail tadi ya, sangat berhitung banget gitu.
Apakah ini menular ke seluruh pengurus DPP yang lain misalnya?
Karena kalau soal elektabilitas tadi sudah disebutkan bahwa Pak JK couplingnya itu adalah wapres.
Kalau capres tidak pernah lebih dari berapa, tidak terlalu tinggi.
Lah intinya.
Kecil begitu.
Kenapa kemudian ada pemikiran pemikiran Pak JK menjadi capresnya?
Kalau belajar di 2009 tadi misalnya, tadi disinggung juga oleh Bang Kodari.
Sehingga jawaban ini.
Karena saya lihat pengurus Demokrat ini banyak muda-muda.
Belum lulus sekolah kali tahun.
Ya, saya rasa semangat yang ada di dalam internal itu oleh Pak SBY tidak dibatasi gitu.
Dalam diskusi pun di depan Pak SBY juga, Pak JK saja Pak gitu.
Pak Sebentar senyum.
Langsung begini Pak.
Ya macam-macam lah, terutama dari kawan-kawan yang lebih bersemangat daripada saya ya untuk JKI.
Oh, jadi Bang Renanda ini bukan JK ya?
Mumpung nih ada sekjen, wasekjen ya. Ketimbang.
Ketimbang JK AHY, lebih konkret itu kalau Jokowi AHY.
Untuk menang itu.
Nah, terkait dengan.
Ide itu punya menang gitu loh.
Tolong dimarahin teman-teman.
Bikin ide itu, nawar ide itu yang menang.
Dengan yang kalah.
Kasihan Pak SBY, kasihan AHY.
Kalaupun ini bagian dari strategi menurut
Sabotase internal ini namanya.
Tolong didengarkan ini.
ini sabotasi internalnya namanya
Menjerumuskan ini, menjerumuskan AHY sama Pak SBY ini.
Ini yang keluarkan ide JKH ini.
Coba ya kalau Anda tuh ngusul tuh yang menang gitu.
Kenapa alasan Pak Jokowi elektabilitasnya paling tinggi dikombinasikan dengan AHY yang masih muda.
Semangat nih Bang Kodari, ayo.
Bang Renanda silakan.
Pemikiran kan bervariasi sekali.
Ada juga kok memang di internal yang.
Pak rasio.
Paling rasional lah sama Pak Jokowi.
Pak SBY juga kan juga membangun komunikasi juga.
Tentu itu masih butuh waktu untuk melihat apakah nanti ada kecocokan atau bagaimana.
Ataukah nanti memang ke poros 3, apa poros 1, poros 2.
Tentu saat ini terlalu dini lah untuk kita memutuskan.
Tapi hasratnya itu terlihat sekali memang dari internal.
Hasratnya poros baru, nggak mungkin sama Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya begini.
Mereka itu kan sebetulnya bukan sedang menjawab.
Bukan sedang menyampaikan isi hatinya.
Mereka itu sedang bingung melihat posisi Pak SBY.
Yang kelihatannya masih diam-diam aja, belum jelas.
Daripada salah omong, lebih baik jaluk selamat.
Dengan mengatakan bikin poros ketiga.
Per hari ini ya kalau bicara, kalau lihat gesturnya, lihat wacananya.
Memang Pak SBY itu kesannya seolah-olah.
sedang mengkritik ya
Sedang mengambil posisi tengah.
Dan memang itulah selama ini posisi yang diambil oleh Partai Demokrat.
Kami ini istilahnya poros tengah kan begitu.
Tahun 2014 pun ketika besannya maju calon wakil presiden.
Wakil presiden. Pak SBY pun juga duduk diam begini kok.
Baru saat-saat terakhir istilahnya dikasih lepas untuk mendukung Prabowo Hatta.
Jadi memang Pak
Tidak mendukung tapi kasih lepas.
Gini, Pak SBY ini mantan presiden.
Dua kali, tokoh besar, tokoh hebat.
Beliau ingin menjadi pilar.
Begitu kan ada istilah ya sebetulnya.
Atau tokoh utama atau pilar utama politik Indonesia ini kan cuma beberapa saja.
Sederhananya cuma empat.
Satu, Jokowi sebagai presiden.
Dua, Ibu Mega sebagai ketua PDI, partai terbesar.
Tiga, Prabowo sebagai calon presiden kedua yang terkuat dan punya partai.
Empat, SBY sebagai mantan presiden.
Jadi dia ini di antara empat ini, ah saya nih sendiri.
Saya nggak ke kiri, tidak ke kanan.
Jadi pengurus begitu lihat Pak SBY begini.
Itu bukan suara hati nuraninya, tapi supaya Pak SBY kalau.
Suara hatinya yang bagaimana nanti setelah jeda berikut ya.
Prime News akan segera kembali mengulasnya.
Baik, ada komentar juga karena memang wacana JK AHY yang dilontarkan oleh
Sejumlah elit Partai Demokrat, bukan keputusan resmi partai tentu saja sejauh ini.
Tapi ini adalah wacana yang berkembang di internal Partai Demokrat dengan.
Rencana menduetkan JK AHY ini juga mendapat tanggapan beragam dari.
Elit politik dari partai-partai yang lain.
Salah satunya adalah Partai Hanura.
Inas Nasrullah. Kita lihat kutipannya berikut ini.
Ya, ini dia kita ambil dari detik.com 2 Juli ya hari ini.
Duet JK AHY ini saya duga hanya sekedar genit-genitan SBY.
Untuk mencari perhatian Pak Jokowi.
Apakah ini mungkin genit genitan maksudnya supaya Pak Jokowi menggait AHY gitu maksudnya atau bagaimana?
Bisa jadi itu.
Jadi tembak A dapatnya B sebetulnya begitu. Iya. Begitu.
Menanggapi bagaimana Bang Renanda?
Saya rasa tadi saya sudah jelaskan.
Ini memang masih jadi diskursus kan di internal.
Kalau dengan Pak Jokowi, dengan semua kubu lah, Pak Prabowo segala macam.
Ini kan komunikasi sedang dibangun.
Dan komunikasi Pak SBY dengan Pak Jokowi sangat baik.
Dengan Pak Prabowo ini beberapa teman-teman sudah memulai.
Mungkin nanti tinggal mematangkan.
Pasti kan dengan semua pihak kan kita harus berkomunikasi.
Dengan partai-partai ketum yang lain juga akan.
Tandanya seperti itu.
Kan di majelis tinggi, Mas.
Jadi bagaimanapun juga aspirasi.
Ini keinginan keinginan kader juga ya di dalam ya.
Kalau keputusan kan kita bicara nanti.
Tentu akan menjadi insight buat Pak SBY kan, apa pun itu akan menjadi brief.
Akan menjadi insight, kemudian menjadi bahan bahan yang akan dipertimbangkan dalam mengambil keputusan.
Terutama ada majelis tinggi yang bukan hanya Pak SBY tapi juga ada anggotanya yang lain-lain.
Tentu saja kan arah ke sana itu mungkin dipikirkannya hanya sedikit.
Mungkin karena mungkin darurat baru mungkin ke sana.
Tapi kan semangatnya membuat yang tadi baru itu, alternatif itu kan intinya.
Pertanyaan selanjutnya kemudian begini.
Apakah Demokrat sudah punya gambaran siapa yang partai yang akan diajak begitu?
Karena kalau kita lihat sekarang ini kan partai partai ini kan larinya ke Pak Jokowi atau ke kubunya Pak Prabowo, porosnya Prabowo Subianto.
Ya, tadi saya sudah sampaikan sih soal koalisi dengan partai mana tentu kita lebih mudah berkomunikasi dengan partai-partai yang memang pernah bekerja sama dengan Demokrat.
Dan posisi mereka juga sulit kita membuat satu komitmen misalnya hitam di atas putih dengan teman-teman di PAN, PKB, dan lain-lain.
Itu karena mereka juga semuanya dalam posisi yang sama.
Mereka cuma coba lagi membangun komunikasi dengan Pak Jokowi juga.
Gimana Pak kalau kami ini ya kan ada kesamaan kita nggak?
Dan kemudian juga misalnya PAN, Pak Zul misalnya kelihatan mendekat ke Pak Jokowi tapi Pak Amin dengan Pak Prabowo, itu juga membuktikan bahwa di antara mereka partai-partai juga masih sangat cair Mas gitu.
Nah, itu juga yang terjadi di kita.
Tapi Pak SBY kita percayalah, Pak SBY ini pasti akan membangun komunikasi dengan lebih jernih gitu.
Melihat situasinya dan tentu tadi Bang Hodar juga bilang salah satunya.
Faktor apa yang paling menjadi perhitungan?
Penghitungan Pak SBY selama ini.
Kita harus 2019.
Salah satu yang terutama ya pasti survei juga.
Kan kita tidak bisa menasbikan survei nggak penting, nanti kita lihat apa.
Ada yang menarik nih, ini saya nggak tahu, mungkin nanti konfirmasi dari Bang Qodari.
Di dalam survei, beberapa survei yang kita.
Waktu itu bahas dengan Pak SBY.
Juga dengan survei, kita punya survei internal juga.
Yang belum memutuskan akan memilih Pak Jokowi atau Pak Prabowo.
Ini bisa berarti mereka memang belum ingin menjawab.
Atau bisa juga berarti mereka tidak ingin memilih Pak Jokowi dan Pak Prabowo, kan seperti itu.
Siapa mereka, di mana, apa mereka mau, ini menarik untuk kita pelajari.
Tapi kemudian dari beberapa apa.
Metode yang kita coba lakukan di situ.
Ada satu kesimpulan yang memang masih terlalu awal.
Tapi make sense maksudnya gitu.
Nanti ini ahli survei kan bisa lebih.
Artinya yang disasar Demokrat itu berarti?
Bahwa chance untuk bisa mengungguli Pak Jokowi justru lahir dari figur baru.
Nah, ini tentu juga menjadi insight juga.
Untuk kita mengambil keputusan.
Ya kalau saya sebagai orang survei ya, pengalaman selama ini memang kita lihat data yang sudah ada ya.
Jadi per hari ini tetap lawan terkuat Pak Jokowi itu adalah Pak Prabowo.
Yang sudah jelas-jelas manifest ya.
Kalau bicara yang masih di bawah itu semua spekulasi, semua kemungkinan ada.
Tetapi ya namanya spekulasi begitu.
Jadi peluang untuk terjadinya, terrealisasinya tetap lebih kecil ketimbang yang sudah manifest.
Itu pola-pola yang kita temukan di berbagai tempat.
Yang namanya kejutan selalu ada.
Tapi namanya kejutan itu ya bukan pola umum.
Dari 100 kali kejadian yang begitu tuh 5 barangkali atau 10.
Jadi sering kali begini.
Seringkali ini kita bias ya.
Bias dipengaruhi oleh harapan kita.
Tentang adanya kejutan itu gitu.
Atau karena dia kejutan, dia menjadi menarik.
Sementara pola umumnya itu kemudian diabaikan begitu.
Padahal kalau kita bicara tren dan pola yang umum, ya kita mau mengambil keputusan itu apa?
Berdasarkan yang pengecualian atau pola umum.
Pola umum lah.
Karena itu yang paling sering terjadi.
Probability-nya sering terjadi.
Jadi menurut saya sebetulnya dengan segala analisa tadi ya tetap saja yang berpeluang bertarung itu adalah figur seperti.
ya balik lagi dua ribu sembilan
Pada waktu itu sudah mengerucut tuh.
Pak SBY, kubu Pak SBY dengan kubunya Ibu Mega.
Kemudian ada Pak Prabowo berusaha nyodok tuh.
Nggak bisa juga akhirnya berpasangan dengan Ibu Mega.
Nah, Pak JK kan underdog nih dari bawah.
Teorinya mungkin tadi.
Wah, ini membutuhkan figur baru yang surveinya sekarang kecil.
Sama juga kondisinya waktu itu begitu ya.
Ternyata tetap kecil juga.
Tapi fenomena pilkada kemarin gimana melihatnya?
Itu kan pengecualian.
Itu kan pengecualian.
Sekali lagi itu pengecualian.
Apakah bisa mengalir nggak?
Orang itu ngelihat kejutannya naik.
Tapi lihat yang lebih besar.
Yang menang tuh siapa?
Tetap yang menang itu yang disurvei gitu loh.
Yang disurvei itu tetap gitu loh.
Orang ini kan membesar.
Peluang tapi menjadi bias ya harapan. Naik sih naik, tapi kan
Kalau kita bicara perubahan itu baru ekstrim atau baru perubahan besar.
Kalau pemenangnya berubah.
Pemenangnya tetap kok gitu.
Cuman ya memang tentu yang di belakang.
karena seorang yang naik itu kemudian rame
Ayo kita naik, kita naik gitu.
Yang sering kali dibahaskan misalnya kayak di Jawa Barat ya kan.
Kemudian angkanya yang tidak awalnya tidak dikenal.
Tiba-tiba angkanya cukup tinggi nomor 2 begitu.
Kemudian di Jawa Tengah juga.
Itu hanya anomali saja menurut Anda?
Tapi fakta pertama adalah yang menang siapa?
Menangnya tetap sama dengan survei.
Sekali lagi dalam pemilihan langsung itu.
Tidak ada medali perak, tidak ada medali.
Aku nih suaraku naik sekali.
Tinggal dikit lagi 5%.
Nggak kalah.
Ya sudah selesai.
Bahwa itu dianggap misalnya sebuah peluang itu bias dengan harapan maksudnya.
Iya, bias harapan.
Ada yang menarik yang menjadi pembeda pilpres nanti 2019 dengan yang kemarin.
Yaitu adalah masa sosialisasi partai itu cukup panjang.
Sementara yang sebelumnya kan pendek-pendek.
Ini juga menjadi satu faktor yang juga diperhitungkan oleh Demokrat.
Bagaimana dalam 8 bulan itu, katakanlah kalau ini figur baru masih ada waktu, cukup waktu, ya kan?
Tapi kalau ini figur lama bagaimana memaintain.
Hal seperti itu banyak sekali faktor yang kemudian ditaruh di meja dan kemudian dipertimbangkan.
Pak SBY sekali lagi sangat memperhatikan semua faktor, semua unsur, semua variable.
tapi ini nggak khawatir terulang di dua ribu sembilan belas
Sangat memperhatikan itu, tapi kemudian akhirnya nggak ikut kubu mana pun.
dua ribu sembilan belas hampir bisa dipastikan kita tidak mungkin abstain
Tidak mungkin abstain ya?
Pasti kita akan berpartisipasi dan kita harapkan pasangan Demokrat menang.
Bang Kodari, tapi kemungkinan munculnya poros ketiga itu seperti apa?
Karena ada yang menyebutkan secara hitung hitungan teori bisa terjadi.
Tapi secara realitas politik agak sulit muncul poros di luar misalnya Prabowo dan Joko Widodo.
Ya, dalam politik kan nggak ada yang nggak mungkin ya.
Tetapi pada dasarnya sekali lagi saya berangkat dari yang sudah manifest.
Yang sudah manifest ini 5 partai yang punya kursi DPR tahun 2014 sampai sekarang ini itu sudah ke Pak Jokowi.
Kemudian tiga partai sudah nggak mau dengan Pak Jokowi.
Dan kecenderungannya itu kepada Prabowo.
Apa saja? Satu Gerindra, dua PKS, tiga PAN.
Yang tersisa tinggal dua partai saja.
Demokrat dengan PKB.
Demokrat dengan PKB itu kalau berkoalisi nggak cukup.
Nggak bisa memenuhi persyaratan.
Demokrat PKB aja.
Dia cuma 110, syaratnya 113 kursi, betul ya?
Walaupun sekarang masih ada uji materi lagi ya.
Uji materi ya.
Ini dengan asumsi bahwa tidak ada ya. Kalau itu selesai berantakan diskusi.
Banyak nih.
lupakan aja semua diskusi kita malam ini
Malam ini. Ya. Berubah.
Kita memulai sebuah diskusi yang betul-betul baru.
Kita berangkat dari asumsi aturan yang sudah ada.
Nah, PKB sendiri kecenderungannya tetap kepada Pak Jokowi.
Kalaupun dia lari, tadi masalahnya nggak cukup.
Nggak cukup antara PKB dengan Demokrat.
Nggak cukup, tidak memenuhi persyaratan.
Jadi baru bisa kalau kemudian Demokrat itu bisa menggandeng satu partai lagi.
Yaitu Partai Amanat Nasional.
Itu baru bisa.
Tapi masalahnya kalau tiga ini menjadi rumit pembagian jatahnya.
Siapa calon presidennya, siapa wakil presidennya.
Itu bisa kelahi.
Dan kalau sudah
jangan jangan itu sudah dibahas juga
Sebenarnya masih nggak ketemu juga begitu ya.
Rumit sekali.
Baik, karena ini memang masih dinamis.
Dan maunya di menit-menit akhir ya.
Itu karakternya biasanya seperti itu.
Akan melihat bagaimana seperti apa nanti apa namanya calon yang memang benar-benar dimajukan.
Tapi paling tidak wacana itu sudah muncul di internal Demokrat.
Yang akan memasangkan JK dan AHY.
tapi kita lihat saja nanti kedepannya seperti apa
Terima kasih Bang Ernanda dan juga Bang Renanda dan juga Bang Kodari atas waktunya malam ini.
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.